Pemerintah pusat meminta Pemprov DKI Jakarta untuk menggandeng swasta dalam menggarap proyek dasar di ibu kota.
Sehingga anggaran tidak selalu mengandalkan APBN maupun APBD.
Untuk memprioritaskan infrastruktur dasar, Menteri Perencanaan Pembangunan Nasional atau Kepala Bappenas
Bambang Brojonegoro mengatakan anggaran yang digunakan bisa melalui kerjasama pemerintah dan badan usaha atau KPBU.
Bambang juga memastikan Bappenas akan mendukung langkah Pemprov DKI Jakarta dalam pembangunan infrastruktur ibu kota.
Mulai dari air bersih, permukiman hingga transportasi publik massal terintegrasi.
Perlunya pembenahan infrastruktur layanan dasar, khususnya kita bicara mengenai air bersih dan sanitasi.
Karena bagaimanapun masih ada warga DKI yang belum menikmati sarana sanitasi yang layak.
Apalagi air bersih yang layak, khususnya air bersih yang disalurkan melalui rumah tangga.
Karena itu kami meminta agar pemerintah DKI dalam mulai RKPD 2020 memberikan prioritas dan perhatian lebih.
Kepada pelayanan air bersih, sanitasi, dan termasuk air limbah.
Yang kedua adalah kami mendukung dan berharap ada perubahan besar dalam konteks pembangunan angkutan umum perkotaan di DKI.
Kami sangat mendukung dimulainya perubahan mindset dari kota yang berbasis kendaraan pribadi menjadi kota yang berbasis angkutan massal.
Khususnya karena DKI penduduknya sudah 10 juta, 10 juta itu di malam hari.
Kalau di hari biasa atau di pagi hari, siang hari itu mungkin bisa hampir 20 juta.
Maka mau tidak mau angkutan umum perkotaan berbasis rel harus menjadi prioritas.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menyambut baik dukungan dan saran pemerintah pusat.
Anies mengatakan saat ini Pemprov DKI sedang membahas perihal pendanaan infrastruktur dasar.
Beberapa proyek infrastruktur yang dicanangkan sampai 2030, di antaranya pengembangan jaringan MRT menjadi 223 km.
pembangunan infrastruktur dasar
Diskusi lebih jauh mengenai sumber-sumber pendanaannya, sehingga pembangunan infrastruktur dasar.
Infrastruktur dasar itu mulai dari infrastruktur rumah tangga ya. Jadi jangan hanya infrastruktur dasar itu yang di luar rumah.
Infrastruktur dasar itu air bersih, kemudian sistem pengelolaan air limbah, kemudian pipa gas, listrik untuk setiap rumah.
Itu salah satu infrastruktur dasar yang fokus untuk kita.